Nondara sekolahnya besok aja, ya. Sekarang Nondara istirahat sampai benar-benar sembuh.
Nanti Mbak Sari masakin sup yang enak banget. Yeay!
Ya Sari, ini uang untuk belanja kamu beli bahan-bahan supnya. Kamu cari yang seger ya.
Iya, Dara biar aku aja yang jaga. Hari ini aku cuti kerja. Ya? Iya.
Udah nih. Anak papa pintar.
Mulai sekarang, aku akan ngejauhin kamu dari anak dan suami kamu, Tiara.

Tidur di kamar aja, biar saya yang jaga Nondara.
Saya sayang sama Nondara. Dia udah saya anggap sebagai anak saya sendiri.

Sejujurnya, saya pengen banget punya anak. Tapi
Sari, mulai hari ini, kalau kita sedang berdua aja, kamu boleh panggil namaku, ya.
Dan juga aku mau terima kasih sama kamu karena kamu udah peduli sama anak aku.
Tapi saya takut keceplosan depan istri Bapak. Saya nggak mau merusak rumah.
Sari, Sari, Sari, udah. Kamu nggak usah khawatir ya. Tiara pun juga sepertinya udah nggak peduli lagi sama aku.
Dia lebih peduli sama karirnya dibanding sama aku.

Kenapa Mas Yuda nggak bisa dihubungi? Aku telepon ke rumah juga nggak bisa.
Jangan-jangan untuk teleponnya nggak bener nih.
Semoga nggak terjadi apa-apa dengan Mas Yuda dan Dara.
Nih, A. Obatnya.
Nih, biar nggak pahit, Non Dara minumnya pakai ini.
Wah, Non, jangan dihabisin dong. Nanti kalau tehnya habis, Non Dara minum obatnya pakai apa?

Udah sembuh kayaknya.
Ketawanya udah kenceng lagi.
Iya, Pak. Kayaknya besok udah bisa sekolah deh.
Aja, ya. Sekarang Nondara istirahat sampai benar-benar sembuh. Nanti Mbak Sari masakin sup.
Yang enak banget. Yeay! Oh ya Sari, ini uang untuk belanja kamu beli bahan-bahan supnya. Kamu cari yang
Seger ya? Iya, Dara biar aku aja yang jaga. Hari ini aku cuti kerja. Ya? Iya. Gimana? Badannya? Anak papa pinter.
Cepat sembuhnya ya.
Akhirnya bisa juga aku shopping pakai uang belanja yang dikasih Yuda dan Tiara.
Mereka nggak akan tahu kalau selama ini aku nggak pernah masak. Tapi beli di warung.
Sari belajar di supermarket ini, berarti rumahnya dekat dengan supermarket ini.
Sari, Sari, Sari, Sari. Kamu kenapa sih penasaran banget sama alamat rumah Pak Yuda?
Memangnya kamu kenal sama dia? Bukan urusan kamu.
Loh, jadi urusan aku dong, Sari. Kamu ini pacar aku.
Pacar yang selalu kamu manfaatin uangnya untuk kebiasaan kamu judi dan mabok.
Sari, Sari, Sari, Sari, tunggu.
Lama-lama tuh aku ngerasa kamu gak berguna.
Lebih baik aku sama Pak Yuda biar aku bisa hidup bahagia.
tunggu tunggu tunggu tunggu
Mas Yuda? Pak Yuda? Maksud kamu apa?
Ya udahlah, nggak penting.
Oke, aku paham sekarang kenapa Sari nanya alamat rumah Pak Yuda.
Pasti mereka saling kenal. Tapi ada hubungan apa ya mereka?
Pokoknya aku harus cari tahu ada hubungan apa Sari dengan Pak Yuda.
Kamu gambar apa? Aku gambar mama.
Nanti gambar kamu Papa pajang di kantor Papa ya.
Enggak ah, di kantor mama aja.
Ampun, Dara.
Dara nggak apa-apa kok.
Dan keadaan rumah baik-baik aja ketika kamu nggak ada.
Udah, kamu fokus aja sama karir kamu.
Nggak usah pulang selamanya juga nggak apa-apa kok.
Banget, Mas. Tapi kan aku kemarin udah kasih tau kamu kalau aku.
Udah, kamu nggak usah beralasan lagi.
Aku bosan dengarnya.
Ya tapi kan aku udah telepon kamu, Mas.
Yang aku sama Dara butuhin itu kamu.
Bukan telepon kamu.

Ama, aku mau.
Supnya udah matang, ayo makan.

kamu kan sakit harus istirahat
aku mau sembunyi papa aja
dara supnya udah matang
Iya, Bu.
Nah.
Gimana? Iya.
Yang suapin ya.
Om, tapi masalahnya.
Kalau gitu saya siapin berkasnya secepatnya ya.
Lagi ya, makan yang banyak.

Hati-hati di sekolah ya. Mwah.
Cinta takkan pernah berdusta.